Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Bapak Ibu dan rekan-rekan penyidik yang berbahagia. Hari ini saya hadir di ruangan ini untuk melakukan pemeriksaan. Pada hari ini terkait dengan pemeriksaan tersangka Hendra Kurniawan sebagai tersangka pada beberapa hari kemarin. Saat ini tim penyidik kembali menahan satu orang tersangka, yaitu SD, untuk 20 hari pertama terhitung mulai tanggal 23 September 2022 sampai dengan 12 Oktober 2022 di Rutan KPK pada Kapling C1.
KPK juga segera menjadwalkan pemanggilan IDKS dan HT untuk hadir di Gedung Merah Putih KPK dan menghadap tim penyidik.
Adapun konstruksi perkaranya diduga telah terjadi diawali adanya laporan pidana dan gugatan perdata terkait dengan aktivitas dari Koperasi Simpan Pinjam ID di Pengadilan Negeri Semarang yang diajukan HT dan IDKS dengan diwakili melalui kuasa hukumnya yaitu YP dan.